Halo, apa kabar? Selain informasi tadi, sejumlah peristiwa lainnya telah kami rangkum untuk Anda dalam redaksi CNN Indonesia Siang.
Saya Iqbal Kurniadi, kita langsung ke informasi yang pertama.
mulai hari ini senin dua september dua ribu sembilan belas
Moda transportasi ojek online resmi menggunakan tarif baru yang akan berlaku di seluruh Indonesia.
Di Jakarta, dampak pemberlakuan tarif baru tidak terasa signifikan, baik bagi pengemudi maupun penumpang.
Suara para pengemudi ojek online di kawasan Gondang Dia Menteng, Jakarta Pusat bersahutan memanggil penumpang pada Senin pagi.
Ojek online masih menjadi pilihan meski tarifnya sudah naik.
Senin ini adalah hari pertama pemberlakuan resmi tarif baru ojek online secara nasional.
Yang tertuang dalam Keputusan Menteri Perhubungan Nomor 348 Tahun 2019.
Yang sudah diuji coba sejak Mei lalu.
Jika awalnya tarif per kilometer untuk zona 2 Jabodetabek sebesar Rp1.200 sampai Rp1.500 per kilometer.
Kini menjadi Rp2.000 sampai Rp2.500 per kilometer.
Sementara biaya jasa minimal atau tarif per 4 km menjadi Rp8.000 sampai Rp10.000 dari semula Rp5.000.
Dan 221 untuk Gojek.
Meski begitu, sejumlah pengemudi di Jakarta mengaku tidak merasakan peningkatan pendapatan signifikan.
Kayaknya sih nggak ada pengaruh, yang penting asal sopan aja sama penumpang.
Kalau masalah penghasilan saya rasa itu tergantung drivernya ya, rajin apa enggaknya gitu.
Sementara, sejumlah penumpang di Jakarta berpendapat beragam terkait tarif baru yang sudah diuji coba sejak Mei lalu.
Ini belum ngecek ya, tapi harga tadi aku lihat masih sama aja.
Dikit sih, tapi ya biasa aja.
Sesuai keputusan menteri, tarif baru yang bertujuan untuk meningkatkan kesejahteraan pengemudi.
Dan menciptakan persaingan sehat antar operator.
Seluruh Indonesia ini tarifnya sudah naik.
Dan harapannya adalah tingkat kesejahteraan.
Kesejahteraan dan ekonomi para driver ojek online ini bisa lebih baik.
Pemberlakuan tarif ini akan dievaluasi kembali pada Desember mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.